Kalian tidak akan bisa membangun dan menyelesaikan Istana Gandar.
Tunjukkan di mana letak istana Gandara yang ingin kau buat.
Aku harus keluar dari tempat ini.
Aku harus segera mencari ibundaku.
Kan sudah kubilang.
Tunggu di tempat tadi.
Dan terima kasih sudah menyelamatkanku lagi.
Bisanya minta maaf terus.
Simpan saja ucapan terima kasihmu.
Nanti juga ke depannya.
Kau akan berterima kasih terus.
Apa yang dilakukan?
Subang Larang malam-malam seperti ini?
Kenapa dia berkeliaran di tengah hutan?
Sesuatu telah terjadi.
Di istana Pajajaran.
Aku harus menyelidikinya.
Ternyata banyak sekali gadis yang ditawan mereka di sini.
Nyir, kita jangan buang-buang waktu saja.
Sebaiknya kita selamatkan mereka semua.
Terima kasih sekali nih, Mas.
Terima kasih, Nimas.
Saya tidak tahu bagaimana nasib saya jika tidak ditolong oleh Nimas.
Kami juga sangat senang bisa menyelamatkan kalian semua.
Kami tidak sabar ingin bertemu dengan keluarga.
Nyai menemukan ini.
Ini ada perhiasan.
Ada juga barang berharga yang lainnya nih, Mas.
Sepertinya ini hasil rampokan para perampok itu.
Sebaiknya kita berikan saja kepada gadis-gadis ini.
Iya, Nyai, aku setuju.
Nyiroh, bagikan barang ini semua ke mereka.
Buat kamu ya.
Nah, ini juga buat kalian.
Ini untuk kalian ya.
Ah, anggap saja kalian teh habis merantau, pulang bawa harta yang banyak, ya.
Terima kasih sekali, Nyi.
Tapi kenapa? Kan sudah dibagi.
Kami takut dihadang oleh para perampok di jalan, Nyai.
karena banyak barang berharga
Banyak barang berharga ini.
Apalagi kami semua perempuan, makhluk yang lemah.
Baiklah.
Kalau begitu kami akan mengantarkan kalian semua untuk pulang.
Terima.
Terima kasih, Nyai.
Ada apa kalian datang ke istanaku?
Aku ingin meminta bantuan, Nyai.
Bantuan apa yang kau butuhkan?
Aku membutuhkanmu membantuku dalam membuat istana.
Aku sudah semaksimal mungkin dalam membangun ini.
Usahaku kali ini tidak membuahkan hasilnya.
Aku akan membantu kalian.
Aku akan mengirimkan pasukan istana.
Untuk membantu kalian membangun istana Gandar.
Dan aku janji, dengan kekuatan mereka.
Istana itu akan selesai dalam sekejap.
Terima kasih, Nyai.
Aku terima bantuanmu.
Karena tanpa bantuanku.
Kalian tidak akan bisa membangun dan menyelesaikan Istana Gandar.
Tunjukkan di mana letak istana Gandar yang ingin kau buat.
Aku harus keluar dari tempat ini.
Aku harus segera mencari ibundaku.
Dan aku sekarang mencemaskan keadaan, ya Allah.
Siapa orang itu?
aku tidak tahu
Aku.
Aku seperti mengenalinya.
Aku tidak bisa mengamati dengan seksama.
Jangan coba-coba kabur dari sini.
Kau tidak akan bisa menangkapku.
Aku
Lepaskan aku, lepaskan!
Benar, Syekh. Itu Raden Kian Santang yang sebenarnya.
Tapi menggunakan raga yang berbeda. Masya Allah. Jadi dia benar sih, Raden Kian Santang. Alhamdulillah.
Raden Kian Santang hanya mati suri. Ajal yang sebenarnya belum tiba. Tapi kita
Memerlukan mustika merah delima untuk mengembalikan kepada raga yang sebenarnya.
Semoga saya segera mendapatkan mustika itu. Insya Allah berdoa.
Mohon maaf, Syekh. Bagaimana keadaan istana Pajajaran sekarang ini?
Gusti Prabu Siliwangi menjatuhkan.
Hukuman cambuk pada Nyimas Ratu Subang Larang, Syekh.
Astagfirullahaladzim. Mengapa ini bisa terjadi?
Entahlah, Syekh. Gusti Prabu Siliwangi tampak sangat aneh, tidak seperti biasanya, Syekh.
Sebaiknya kita harus segera mencari tahu tentang keadaan istana Pajajaran.
Saya jadi penasaran, mengapa Gusti Prabu bisa bertingkah laku seperti ini?
Baik, Syekh. Aku sangat setuju sekali.
kita harus mencari tahu tentang keadaan istana pajajaran
Mulai hari ini, aku umumkan kepada kalian.
Jika Mahesa.
Aku angkat menjadi seno.

Dan Lawung Seta aku angkat menjadi penasehat kerajaan.

Jika kalian membantah.
Aku hukum gantung kalian.